Selasa siang, Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat menetapkan putusan sela atas kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Majelis hakim memutuskan menolak eksepsi atau keberatan tim pengacara terdakwa.
Hakim menilai dakwaan yang dibuat jaksa telah sesuai dengan pokok perkara dan dibuat dengan cermat.
Hal ini berlawanan dengan pendapat pengacara terdakwa yang menyatakan dakwaan jaksa tidak berdasar dan tidak cermat.
Dengan penetapan putusan ini, persidangan akan terus dilanjutkan.
Sidang akan digelar kembali 12 Juli setelah Idul Fitri dengan agenda pemeriksaan saksi-saksi.
Iwan Hermawan di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Iwan, bagaimana jalannya sidang putusan sela Jessica hari ini?
Ya, baik, terima kasih Putri.
Dan memang jalannya sidang tadi itu berlangsung cukup singkat.
Yaitu sidang berjalan sekitar bermula sekitar pukul
Pukul 10.45 dan selesai sekitar jam 12 kurang.
Dan karena agendanya memang hanya mendengarkan putusan dari majelis hakim terhadap keberatan yang diajukan oleh pengacara dari terdakwa.
Yaitu bahwa pengacara terdakwa itu berkesimpulan bahwa dakwaan yang diajukan oleh jaksa penuntut umum itu tidak jelas.
Dan tidak detail dan tidak cermat.
Namun hakim ternyata berpendapat lain dan menganggap bahwa dakwaan yang diajukan oleh jaksa penuntut umum itu sudah cukup jelas.
Sudah cukup cermat dan lengkap.
Iwan, apa reaksi dari tim kuasa hukum Jessica atas putusan sela ini?
Kuasa hukum Jessica mengajukan banding atas ditolaknya eksepsi mereka.
Namun banding ini baru akan dilakukan setelah nanti pada masuk ke dalam ke pokok perkara.
Namun selain itu juga pengacara Jessica menyayangkan bahwa menurut mereka bahwa dakwaan jaksa itu tidak lengkap dan tidak detail.
Bahwa ini karena ini adalah kasus pembunuhan berencana, maka seharusnya jaksa itu memasukkan dakwaan yang cukup detail.
Seperti misalnya bahwa ketika itu terjadi pembunuhan berencana, maka harus ada tiga tahap.
Yaitu tahap persiapan, tahap persiapan untuk melakukan, dan tahap untuk melakukan.
Dan di dakwaan jaksa itu menurut pengacara tidak ada sama sekali.
Jadi tidak jelas misalnya sianida itu diperoleh dari mana.
Dan bagaimana terdakwa Jessica itu memasukkan sianida ke dalam minuman korban Mirna.
Itu tidak ada.
Namun jaksa berkilap bahwa materi-materi seperti itu nanti akan ditampilkan pada persidangan.
Jadi tidak harus detail dalam bentuk dakwaan yang diajukan ke persidangan saat ini.
Baik, terima kasih.
Iwan Hermawan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.